Aku janji aku gak akan ninggalin kamu lagi.
Mbak Mir tuh. Diem dia. Mules gue mau makan. Ntar dulu. Mbak Mirna. Ih, orang itu kalau lapar.

Cuman gini kali ya kalau.
Allah menunjukkan kuasanya. Kamu telah kembali, Mas. Apa kabar kamu? Cinta berupaya, engkau jauh di mata. Saya pulang. Saya sudah pulang sekarang. Saya tepati.
Janji saya ke kamu, ke Rena, Askara dan Mama. Saya pulang. Aku masih.
Saya. Tapi janganlah kau. Terima kasih udah sabar. Aku merindu. Terima kasih sudah jadi.
Ibu yang baik buat anak-anak ya. Tanpa batas waktu, tanpa batas waktu.
Sekarang ke mana pun.
Kamu akan pergi.
Izinkan aku untuk selalu ikut, Mas.
Apa pun resiko yang akan menanti.
Insya Allah kita akan hadapi sama-sama.
Bukan aku atau kamu.
Tunggu aku sebentar lagi ya.
Kita akan sama-sama menuntaskan rasa rindu ini.
Aku datang, Aldebaran. Bismillahirrahmanirrahim.
aku datang dari barat
kita sampai sampai ya